Sudah ada produser lapangan Raff Raff Kaffi di Bogor, Jawa Barat.
Halo, selamat malam.
Raff Raff, bisa Anda jelaskan kalau tadi Sufmi Dasko mengatakan bahwa
Ini adalah pertemuan antara presiden dan juga menterinya.
Tetapi di sisi lain bahwa Mensesnek Pratikno sempat mengungkapkan bahwa.
Ia juga tidak tahu terkait dengan pertemuan tersebut.
Apakah berhubungan dengan pemerintahan ataupun bukan.
Lalu bagaimana informasi yang Anda dapatkan di sana?
Iqbal, betul sekali bahwa beberapa jam yang lalu.
Tepatnya pada pukul 2 siang.
Ada informasi yang kami dapatkan dari pihak Istana Kepresidenan.
Bahwa pertemuan antara Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra,
Dan juga Presiden Joko Widodo digelar di Istana Kepresidenan Bogor.
Jadwal pertemuan ini atau agenda pertemuan ini sebenarnya berada di luar agenda resmi.
Yang dikeluarkan oleh pihak istana yang kami terima.
Bahwa pertemuan yang seharusnya diinformasikan kepada kami.
Awak media ini adalah pertemuan intern dan tertutup.
Belum ada keputusan ataupun juga statement yang pasti terkait apa saja.
Isi dari pertemuan antara Prabowo Subianto dan juga Presiden Joko Widodo.
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad ini mengatakan.
Bahwa pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Presiden Joko Widodo ini.
Sebenarnya adalah murni pertemuan antara menteri dan juga presiden sebagai atasan dari menteri. Namun Iqbal, sangat sulit kita nafikan bahwa pertemuan di
Yang dikemukakan dalam pertemuan antara Prabowo dan juga Presiden Joko Widodo.
Jika dilihat mengenai kedekatan antara Prabowo Subianto dan juga Presiden Joko Widodo ini.
Sebenarnya sudah sangat sering kita lihat dan dalam beberapa kesempatan.
Prabowo Subianto yang merupakan Menteri Pertahanan ini sering kali.
Mendampingi Presiden Joko Widodo dalam acara-acara yang berkaitan.
Dengan tugas kenegaraan baik di dalam maupun di
Luar negeri seperti misalnya pada tanggal 9 Maret.
Pada saat panen raya di Kebumen.
Kemudian di luar negeri pada tanggal 16 April.
Pada saat pameran teknologi Jerman.
Dan 16 Mei pada penanaman mangrove di Angke, Jakarta Utara.
Dan pada 25 Mei ketika pada saat hari ini dipanggil ke Istana Kepresidenan di Bogor.
Kedekatan antara Presiden Joko Widodo dengan Prabowo Subianto ini.
Banyak yang menafsirkan bahwa ini berkaitan dengan.
yang diperlukan oleh presiden joko widodo
Dilakukan oleh Prabowo Subianto, mengingat bahwa Prabowo Subianto.
Sudah dicapreskan atau sudah dideklarasikan menjadi calon presiden.
Dari Partai Gerindra, ya ini partai yang dipimpin oleh Prabowo Subianto sendiri.
Namun demikian, Iqbal, bahwa Sufmi Dasko ini juga mengatakan bahwa
Dari kedekatan antara Presiden Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto ini.
Ternyata berimbas positif terhadap elektabilitas dan juga tingkat.
Dan jauh sebelumnya Prabowo Subianto juga mengatakan dalam sebuah kesempatan.
Bahwa dirinya juga saat ini banyak belajar terkait masalah kepemimpinan negara.
Dan juga berkaitan dengan pengelolaan dan juga manajemen bagaimana.
Menjadi pemimpin atau juga presiden dari sebuah negara besar seperti di Indonesia.
Hal-hal semacam inilah yang publik tafsirkan bahwa kedekatan antara Presiden Joko Widodo.
Dan juga Prabowo Subianto ini pastinya akan berimbas kepada elektabilitas.
Baik pada Partai Gerindra dan juga Prabowo Subianto berkaitan dengan tahun politik.
Yang Akmal yang saat ini juga sedang berlangsung sampai dengan pada pemilihan.
Umum presiden dan juga pemilihan serentak pada tahun 2024 nanti.
Baik, Raff Raff Kahfi langsung dari Bogor, Jawa Barat. Terima kasih informasinya.